Indonesia 2019 digelar pagi ini dan kita akan segera langsung bergabung ke gedung DPR MPR untuk menyimak jalannya sidang tahunan MPR RI.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, salam sejahtera untuk kita semua.
Yang kami hormati Presiden Republik Indonesia, Saudara Insinyur Haji Joko Widodo, beserta Ibu Hajah Iriana Joko Widodo.

Fraksi Partai Keadilan Sejahtera. Dr. Ahmad Basarah MA dari Fraksi Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan. Haji Ahmad Muzani dari Fraksi Partai Gerindra. Dr. Haji Ahmad Muhaimin Iskandar MSI dari Fraksi Partai Kebangkitan Bangsa.
Ketua Badan Pemeriksa Keuangan, Saudara Profesor Dr. Moermahadi Soerja Djanegara, CPA CA, yang juga barusan menerima Bintang Mahaputra, kami ucapkan selamat. Ketua Mahkamah Agung, Yang Mulia Profesor Dr. Haji Muhammad Hatta Ali.
Ketua Komisi Yudisial Saudara Dr. Haji Jaja Ahmad Jayus SH M. Hum.
Yang mulia para duta besar dan kepala perwakilan negara-negara sahabat.
Para anggota Majelis Permusyawaratan Rakyat Republik Indonesia.
Para Menteri Kabinet Kerja.
Para ketua umum partai politik yang hadir kami ucapkan terima kasih.
Bapak Profesor Dr. Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Calon Wakil Presiden Republik Indonesia terpilih untuk masa jabatan.
Bapak Sandiaga Salahuddin Uno.
Calon Wakil Presiden Republik Indonesia.
Pimpinan dan anggota Lembaga Pengkajian MPR.
Para insan pers, media cetak, elektronik dalam dan luar negeri.
Para tamu undangan.
Dan seluruh rakyat Indonesia.
Sesuai catatan daftar hadir yang disampaikan Sekjen.
Sampai saat ini hadir 473 anggota dari 692 anggota MPR.
Dan telah menandatangani daftar hadir.
Dengan demikian, berdasarkan ketentuan pasal 69 ayat 5.
Peraturan Tata Tertib MPR.
Rapat telah memenuhi syarat untuk dibuka.
Dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Sidang Paripurna MPR tahun 2019.
Dengan agenda Pidato Presiden Republik Indonesia.
Pada sidang tahunan MPR.
Kami buka dan dinyatakan terbuka untuk umum.
Sidang majelis dan hadirin yang kami muliakan.
Sebagai insan yang beriman,
Marilah kita memanjatkan puji dan syukur.
Kehadirat Allah Subhanahu wa taala.
Karena atas limpahan rahmat dan karunia-Nya.
Kita semua diberikan kekuatan dan kesehatan.
Untuk menjalankan tugas konstitusional kita masing-masing.
Mengabdi kepada masyarakat, bangsa, dan negara.
Sidang tahunan dalam rangka.
Memfasilitasi lembaga-lembaga negara.
Menyampaikan perkembangan pelaksanaan tugasnya.
dan memperoleh kekuatan dan kekuatan
untuk memperoleh kekuatan dan kekuatan
untuk memperoleh kekuatan dan kekuatan
untuk memperoleh kekuatan dan kekuatan
untuk memperoleh kekuatan dan kekuatan

Dan sekarang memasuki pelaksanaan.
Sebagai sebuah agenda kenegaraan.
sebagai sebuah agenda kenegaraan
Sidang tahunan ini.
Telah menjadi tradisi ketatanegaraan yang baik.
Mengucapkan terima kasih.
Dan penghargaan yang setinggi-tingginya.
Kepada Presiden dan Wakil Presiden Republik Indonesia.
Serta pimpinan lembaga-lembaga negara.
dan pimpinan lembaga lembaga negara
Atas kehadirannya dalam sidang tahunan ini di tengah rutinitas dan kesibukannya menjalankan tugas konstitusional masing-masing.
Sidang majelis dan hadirin yang kami muliakan, menjelang hari ulang tahun kemerdekaan yang ke-74 yang akan kita peringati bersama esok hari.
Sudah sepantasnya kita mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, Tuhan Yang Maha Kuasa. Karena sampai detik ini kita masih bisa berdiri tegak sebagai suatu bangsa yang berdaulat.
Melalui tempat ini kami mengucapkan Dirgahayu Indonesia yang ke-74.
Cita-cita Indonesia merdeka sebagaimana ditegaskan di dalam alinea kedua.
Pembukaan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945 adalah untuk mewujudkan Indonesia yang merdeka.
Saudara-saudara, kita berada di ruangan ini dengan visi agar Indonesia merdeka.
Merdeka untuk apa? Untuk bersatu.
Bersatu untuk apa? Agar kita berdaulat.
Berdaulat untuk apa? Agar kita bisa berlaku adil.
Berlaku adil untuk apa? Agar ada kesetaraan.
Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Itulah cita-cita Indonesia Merdeka.
Jadi merdeka, bersatu, berdaulat, adil, barulah kita bisa setara.
Dan itulah visi kita, saudara-saudara.
Sedangkan tujuan Indonesia Merdeka yang sekaligus menjadi kewajiban pemerintah dan kita semua.
Sebagaimana ditegaskan di dalam alinea.
Keempat, pembukaan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun

Adalah melindungi segenap tumpah darah Indonesia.
Bung Karno mengatakan nasionalisme.
Negara bersumpah melindungi segenap tumpah darah Indonesia.
Jadi saudara, tugas kita tidak boleh ada rakyat Indonesia yang mati karena lapar.
Tidak boleh ada rakyat Indonesia bodoh karena tidak bisa pergi ke sekolah.
Tidak boleh ada rakyat Indonesia mati karena tidak diterima oleh rumah sakit karena miskin.
Itulah tugas kita, saudara, melindungi segenap tumpah darah Indonesia.
Memajukan kesejahteraan umum, mencerdaskan kehidupan bangsa.
Dan ikut melaksanakan ketertiban dunia yang berdasarkan kemerdekaan, perdamaian abadi, dan keadilan sosial.
Janji-janji kebangsaan yang tidak ringan itu, insya Allah dapat kita tunaikan apabila kita memiliki sumber daya manusia yang unggul.

Yang ditopang oleh optimisme.
Yang tinggi, memiliki kesadaran dan komitmen seluruh komponen bangsa untuk memantapkan persatuan dan kesatuan nasional.
Saling bahu-membahu, bergotong royong, berat sama dipikul, ringan sama dijinjing.
Tepatlah kiranya jika tema peringatan kemerdekaan Indonesia yang ke-74 adalah.
SDM unggul, Indonesia maju.
Sidang majelis dan hadirin yang kami muliakan, MPR adalah lembaga negara, lembaga demokrasi, lembaga permusyawaratan yang menjalankan mandat rakyat berdasarkan konstitusi.
Wewenang yang dimandatkan sungguhlah mulia karena terkait pengaturan hukum dasar negara, yaitu mengubah dan menetapkan undang-undang dasar.
Sehingga MPR disebut sebagai lembaga negara yang memiliki kewenangan tertinggi.
sehingga mpr disebut sebagai lembaga negara yang memiliki kewenangan tertinggi
Dituangkan dalam visi MPR sebagai rumah kebangsaan, pengawal ideologi dan kedaulatan rakyat. Sebagai rumah kebangsaan, pengawal ideologi dan kedaulatan rakyat, MPR merupakan representasi
sehingga mpr disebut sebagai lembaga negara yang memiliki kewenangan tertinggi
Aktivitasnya, seluruh anggota MPR selalu mengingatkan kepada seluruh komponen bangsa bahwa dalam kehidupan demokratis perlu memerlukan sikap dan tindakan saling menghormati. Aktivitas kenegaraan harus selalu mengedepankan.
new irukun of the world status dan kita naya naya menyebutkan lebih besar wabahhoneexplorasi juga virtus yang direktor untuk nelpasi d shorter

buktinya tak tampak pada saat berlangsungnya pemilihan umum dua ribu sembilan belas mpr tidak ikut larut dalam polarisasi kompetisi yang cukup memanas khususnya dalam kontestasi pemilihan presiden dan wakil presiden
mpr yang terdiri dari anggota dpr dan anggota dpd terus mengajak masyarakat untuk bersikap bijak dalam menyikapi kompetisi pilpres untuk tidak mengorbankan kepentingan persatuan bangsa demi pemilu sebagai agenda rutin lima tahunan

Individualisme, liberalisme, dan ekstremisme. Seolah-olah harus diterima sebagai standar nilai baru yang terbaik dalam pembangunan sistem politik, ekonomi, dan sosial budaya. Bentuk deideologis Pancasila tersebut antara lain dengan dicabutnya P4. Dulu ada P4, Pedoman Penghayatan dan Pengamalan Pancasila, dan dihapuskannya BP7, Badan Pembina Pendidikan Pelaksanaan Pedoman Penghayatan dan Pengamalan Pancasila. Terakhir dilakukan juga penghapusan mata pelajaran Pancasila dari mata pelajaran pokok di sekolah-sekolah dan perguruan tinggi. Situasi ini terus berlangsung tanpa ada konsep atau strategi baru.
alhamdulillah pemilu serentak dua ribu sembilan belas yang pertama kalinya dilaksanakan akhirnya dapat kita lalui bersama

Mempelajari, memahami, mengamalkannya dalam kehidupan.
Republik Indonesia 2019 digelar pagi ini dan kita akan segera langsung.
Selamat pagi, salam sejahtera untuk kita semua.
Yang kami hormati Presiden Republik Indonesia, Saudara Insinyur Haji Joko Widodo, beserta Ibu Hajah Iriana Joko Widodo.
Wakil Presiden Republik Indonesia, Saudara Dr. Andes Haji Muhammad Jusuf Kalla, beserta Ibu Hajah Mufidah Jusuf Kalla. Presiden Republik Indonesia kelima, Ibu Dr. Hajah Megawati Soekarno Putri. Wakil Presiden Republik Indonesia.
yang kami hormati presiden republik indonesia saudara insinyur haji joko widodo beserta ibu hajah iryana joko widodo
yang kami hormati presiden republik indonesia saudara insinyur haji joko widodo beserta ibu hajah iryana joko widodo
Salah satu rekomendasi yang telah mendapatkan kesepakatan bersama adalah perlunya perencanaan pembangunan nasional model GBHN melalui perubahan terbatas.
Sekali lagi, melalui perubahan terbatas. Jadi perubahan terbatas terhadap Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 45.
Alasan utama perlu sistem perencanaan pembangunan nasional model GBHN mengingat negara seluas dan sebesar Indonesia memerlukan haluan sebagai pemandu arah pelaksanaan pembangunan nasional.
Yang berkesinambungan. Haluan yang dimaksud disusun secara demokratis, berbasis kedaulatan rakyat, disertai landasan hukum yang kuat.
Haluan itu menjadi peta jalan bagi seluruh komponen bangsa, termasuk lembaga negara, untuk mencapai cita-cita dan tujuan nasional.
Sebagaimana diamanatkan dalam pembukaan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945.
Sidang majelis dan hadirin yang kami muliakan.
Khusus mengenai pelaksanaan sosialisasi empat pilar, MPR berpendapat perlu dijaga keberlanjutannya agar keterpaparan masyarakat yang semakin luas bisa kita hentikan.
Serta masyarakat terus-menerus meyakini nilai-nilai yang terkandung dalam empat pilar untuk dijadikan pedoman dalam kehidupan berbangsa dan bernegara.
Pancasila menjadi perilaku kita berbangsa bernegara.
Pancasila menjadi perilaku kita, menjadi perilaku seluruh warga bangsa. Bahkan ke depannya kerjasama yang selama ini telah dilakukan.
pancasila menjadi perlaku kita menjadi perlaku seluruh warga bangsa
Pasca penetapan Bung Karno sebagai presiden pertama dalam rapat Panitia Persiapan Kemerdekaan Indonesia PPKI tanggal 18 Agustus 1945.
Bung Karno pulang berjalan kaki.
Santapan berbuka puasanya adalah sate ayam yang dibelinya sendiri di pinggir jalan dari seorang pedagang tanpa pakaian atas alias bertelanjang dada.
Haji Agus Salim sampai meninggal dunia.
Tetap berstatus kontraktor, maksudnya kediamannya berupa rumah sempit di gang sempit pula, masih berstatus sebagai sewa atau kontrakan.
Kasur gulung, ruang makan, dapur, dan tempat menerima tamu di rumah kontrakannya bersatu dalam satu ruangan.
Nasi goreng kecap makanan kesukaannya.
Apalagi kalau sedang tidak punya uang.
Hal serupa juga dilakukan Bung Hatta.
Sesaat setelah berhenti dari jabatannya sebagai wakil presiden, Bung Hatta menolak menerima uang 6 juta rupiah.
Yang merupakan sisa dana non budgeter untuk keperluan operasional dirinya selama menjabat wakil presiden.
Dengan halus ditolak oleh beliau.
Itulah sebagai kisah para pendiri bangsa yang akan terus hidup di tengah-tengah masyarakat dan patut kita teladani.
Selanjutnya, marilah kita bersama-sama.
Menyimak dan mendengarkan dengan sama.
Pidato Presiden Republik Indonesia pada sidang tahunan MPR 2019 kepada Presiden Republik Indonesia.
Saudara Joko Widodo dengan hormat kami persilahkan.